Lainnya ya, ada sepasang pengantin menikah di dalam gerbong kereta api Prambanan Express Selasa siang.
Ya, mungkin ini bisa menjadi inspirasi Anda juga ya.
Untuk ini lagi bulan-bulannya nikah ini karena sekarang sebelum bulan haji, Lebaran haji.
Ya, setelah ijab kabul, pasangan pengantin ini langsung menikmati perjalanan dengan kereta api.
Ada yang berbeda di gerbong 3 kereta api Prambanan Express Selasa siang.
Kereta api yang biasanya penuh sesak dengan penumpang yang akan bepergian dari Solo ke Yogyakarta dan sebaliknya.
Kali ini penuh dengan penumpang berbusana tradisional Jawa.
Mereka adalah kerabat dan teman Sirna Marsono dan Kania Restu Fauzi yang menggelar pernikahan di dalam gerbong kereta api.
Pasangan ini dinikahkan oleh penghulu dari kantor urusan agama Kota Yogyakarta.
Mas kawinnya seperangkat alat sholat.
Setelah sah sebagai suami istri, pengantin ini kemudian menikmati perjalanan.
Kereta api dari Stasiun Tugu Yogyakarta menuju Stasiun Balapan Solo, Jawa Tengah.
Ini memang sangat unik karena kita ngambil temanya di mana stasiun ini adalah satu yang bersejarah.
Sehingga temanya adalah Stasiun Cinta dan Masa Depan.
Harapannya cinta mereka tumbuh sehingga bahagia untuk keluarga dan untuk bangsa dan negara yang lebih baik lagi.
Selain pasangan Sirna Marsono dan Kania Restu Fauzi,
Enam pasang pengantin juga dinikahkan bareng di Stasiun Tugu.
Mereka adalah pasangan-pasangan yang dipertemukan oleh Forum Ta'aruf Istimewa Fortais Yogyakarta. Teguh Supriyadi, Daerah Istimewa Yogyakarta.